Meski sudah meminta maaf, aksi rombongan pesepeda masuk ke dalam restoran di Semarang, Jawa Tengah Kamis lalu.
Ramai menjadi perbincangan di media sosial.
Rekaman CCTV restoran memperlihatkan rombongan pesepeda masuk dengan membawa sepeda.
Bahkan salah satunya mengayuh sepeda hingga menarik perhatian pengunjung.
Ya, bersepeda tak hanya sekedar olahraga.
Kini bersepeda juga menjadi bagian dari gaya hidup.
Saat bersepeda menjadi tren, pada dasarnya merupakan hal yang baik.
Sayangnya, tak semua pesepeda memahami etika saat berada di jalan raya.
Atau bertemu dengan pengguna transportasi lainnya.
Sepeda bisa mencontohkan lebih baik ketika berada di lingkungan mana pun.
Sudah disediakan jalur sepeda, kita dengan tertib, dengan disiplin menggunakan jalur sepeda itu.
Sehingga tidak merugikan pengguna jalan yang lain.
Seperti motor, mobil, dan pejalan kaki.
Namun, jika pun kita berjalan atau berada di jalanan-jalanan yang tidak ada jalur sepedanya,
Maka etikanya adalah kita share the road.
Jadi berbagi jalan itu kepada pertama.
Yang paling apa namanya, yang paling diutamakan adalah pejalan kaki.
Terus kita para pesepeda, terus ada pengendara motor, sepeda motor, dan ada pengendara mobil.
Bicara tentang sepeda, tak
Bisa lepas dari awal sejarah aktivitas ini masuk ke Indonesia.
Menurut catatan sejarah, sepeda juga digunakan tentara saat berperang.
Sebagai pengganti kuda sebelum teknologi canggih berkembang.
Dan berhasil memunculkan kendaraan bermesin.
Sepeda diperkirakan mulai ada pada akhir abad 18.
Di Indonesia, sepeda muncul di zaman penjajahan Belanda.
Jadi sejak Perang Dunia Pertama dan Kedua, kita mengenal sepeda.
Sepeda dibawa oleh bala tentara, oleh tentara Belanda untuk mereka bertugas.
Kemudian mulai ramai diperdagangkan setidaknya sejak akhir abad 19 dan awal abad 20.
Di Pasar Baru tepatnya, itu sepeda banyak diperdagangkan.
Jadi sepeda adalah alat transportasi milik kelas menengah ke atas.
Kalau dulu sepeda hanya menjadi alat transportasi yang dimiliki oleh mereka.
Yang berada di strata sosial ekonomi menengah ke atas.
Kini siapa pun bisa melakukan aktivitas ini.
Bersepeda kian digandrungi tua, muda dengan latar belakang ekonomi berbeda.
Tetap bersepeda dengan menjaga etika.
Karena bersepeda tak hanya demi sehat semata.
Tapi juga keselamatan dan kenyamanan bersama.
Tim Liputan,
CNN Indonesia.